Pemain timnas Indonesia terus memantapkan latihan jelang menghadapi timnas Palestina.
Dalam FIFA Matchday yang dijadwalkan digelar pada Rabu 14 Juni.
Di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya, Jawa Timur.
Dalam latihan terakhir di lapangan Tor Surabaya pada Selasa malam.
Para pemain timnas Indonesia melakukan latihan ringan.
Serta pemantapan taktik dan strategi.
Latihan ini diikuti seluruh pemain yang dipanggil dalam tim nasional.
Salah satunya adalah pemain naturalisasi Jordi Amat.
Back klub Johor Darul Ta'zim yang baru merapat Senin.
2 hari jelang laga kontra Palestina ini merasa senang dengan antusias publik kota Surabaya.
Dalam kedatangan perdananya di Surabaya.
Indonesia akan diperkuat pemain-pemain senior dan juga pemain-pemain.
Yang berhasil mendapat medali emas di SEA Games kemarin.
Was yeah, very excited to come back.
Nice to be back with the national team here in Surabaya.
I was looking forward not to meet the guys again.
And to see also the coach, the staff.
And yeah, just preparing the good games that are coming. Sebelumnya dalam konferensi pers.
Pada Selasa sore, pelatih timnas Indonesia Shin Tae-yong menyatakan tim.
Timnas Indonesia dipastikan akan bermain menyerang saat
Menghadapi Palestina. Shin Tae-yong telah menginstruksikan.
Berikan kepada para pemain timnas untuk bermain tanpa posisi.

Bermain menguasai lapangan. Strategi ini.
Dilakukan karena timnas Palestina memiliki permainan.
jika anda datang ke sini saya berharap anda akan berkembang
Indonesia saat ini menempati ranking 149 FIFA.
Sedangkan Palestina menempati peringkat 95.

Timnas Palestina Makram Dabub menilai timnas.
Tahun terakhir. بالنسبة للمنتخب الإندونيسي صراحة يعني عنده سنة ونص.
تأهلوا كأس آسيا في مجموعة.
كانت صعبة جدا يعني مع.
منتخب الكويت والأردن ونيبال.
واضح العمل اللي يقوم به المدرب يعني عمل كبير، وحتى بعد يعني.
التصفيات الفريق حافظ على التطور هذا وحقق في نتائج جيدة يعني. بالنسبة للموضوع الثاني.
يعني بعتقد انه هذا مش جديد على الاخوان الاندونيسيين، ومواقفهم يعني تشهد على هذا، ونجدنا احنا كفلسطينيين الشكر الكبير لهم وعلى دعمهم الكبير للقضية الفلسطينية.
Bagi timnas Indonesia dan Palestina, pertandingan untuk mengukur kekuatan masing-masing tim sebelum menghadapi babak kualifikasi Piala Dunia yang dimulai November mendatang.
Serta putaran final Piala Asia yang akan berlangsung di awal 2022.